Halo, selamat malam. Sidang sengketa Pilpres sudah dimulai.
Langkah-langkah menuju kepastian pemimpin baru Indonesia mulai memasuki ujung nih, tahap akhirnya.
Kompleksitas demokrasi juga bertambah dengan beragam dinamika yang terjadi belakangan ini.
Adapun bentuknya setelah proses ini berakhir, iklim demokrasi Indonesia hendaknya tetap menjaga stabilitas.
Dengan balutan wajah yang adil dan berkualitas.
Bersama saya Budi Adiputro, kami akan hadirkan informasi dan pembahasan mengenai perkembangan politik demokrasi di Indonesia.
Dalam layar demokrasi.
Terkait protes dari kubu paslon 01 terhadap revisi gugatan tim paslon 02.
Yang diajukan Bambang Wijoyanto, kubu Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi.
Angkat bicara ini terkait dengan sidang awal atau sidang perdana di MK.
Ketua Tim Kuasa Hukum Prabowo Sandi Bambang Wijoyanto mengatakan tidak ada yang melarang timnya membacakan permohonan gugatan versi revisi.
Yang baru diserahkan ke MK 10 Juni, menurut Bambang.
Pihaknya tidak tengah melakukan propaganda dengan memilih membacakan materi gugatan yang terbaru.
Sebelumnya kubu
Tim kampanye nasional Jokowi Maruf menyinggung revisi yang diajukan Bambang Wijoyanto.
Ketua Tim Hukum Tim Kampanye Nasional TKN Yusril Iza Mahendra mengatakan revisi dari Bambang Widjojanto tidak relevan.
Yusril menjelaskan Mahkamah Konstitusi mengadili perselisihan hasil.
Bukan mengadili proses.
Sementara status Ma'ruf Amin di salah satu bank syariah adalah sebelum proses Pilpres berlangsung.
Yang mana yang kami harus jawab ini kalau seperti ini keadaannya?
Saya mengatakan seperti itu dalam konteks ketidakjelasan.
Tapi setelah lahirnya Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2000.
Kewenangan-kewenangan itu sudah lebih jelas diatur.
Misalnya mengenai pelanggaran administratif.
Itu menjadi kewenangannya Bawaslu dan kewenangannya PT UN.
Kemudian kalau terjadi pelanggaran pidana.
Misalnya suap money politik.
Itu kewenangannya Gakumdu.
Dan kemudian dari Gakumdu diserahkan kepada polisi atau diserahkan kepada jaksa.
Jadi semua sudah diatur.
Sedangkan MK mengerti betul.
Bukan mengadili proses.
Jadi sudah tidak Udah nggak relevan.
Sidang perdana gugatan sengketa pemilihan presiden 2019.
Diwarnai perdebatan tentang dua berkas permohonan tim kuasa hukum BPN Prabowo Sandi.
Keberatan disampaikan oleh termohon KPU dan pihak yang terkait dengan TKN Jokowi Maruf.
Majelis Hakim tetap memutuskan berkas perbaikan permohonan BPN versi 10 Juni dapat digunakan.
Tim kuasa hukum KPU menyatakan.
Keberatan atas berkas permohonan revisi.
Yang dibacakan oleh Badan Pemenangan Nasional.
Sementara itu pihak terkait tim kuasa hukum.
Juga menyatakan keberatan yang sama.
Karena menilai tidak ada ruang.
Untuk perbaikan berkas permohonan sengketa Pilpres.
Namun majelis hakim tetap berkuku.
Mempersilahkan KPU bahwa.
Bawaslu dan TKN memberi jawaban tertulis.
Atas permohonan dari BPN.
Hakim MK juga bersepakat.
Mempersilahkan pihak-pihak menuliskan.
Keberatan dengan jawaban tertulis.
Majelis hakim akhirnya menskors sidang.
Sampai Selasa 19.
Juni mendatang.
KPU, TKN, dan Bawaslu diharuskan menyerahkan jawaban.
Sebelum sidang dimulai Selasa pekan depan.
Jadi permohonannya hari Rabu.
Yang dikabulkan hari Selasa.
Kemudian jawabannya itu diserahkan.
Jadi sebelum jam 9.
Jawaban sudah diserahkan ke kepanitraan.
Kami akan menggunakan hak kami untuk.
Menyampaikan penolakan tersebut di dalam jawaban.
Jawaban yang kami sampaikan nanti terhadap perbaikan permohonan misalnya kalaupun ada.
Itu merupakan satu bentuk penghormatan terhadap mahkamah.
Dan juga sebagai bentuk pertanggungjawaban pada publik.
Kalau kami dituduh curang ya kita bilang kita tidak pernah curang kok.
Urusan sengketa dalam pemilihan bukan tren baru dalam wajah demokrasi kita.
Karena mewarnai pemilu Indonesia.
Sejak beberapa tahun belakangan, tekanan dari dua kubu yang berkontestasi dalam Pilpres.
Semakin menguat serta memunculkan dinamika yang tidak biasa sepanjang perjalanan prosesnya.
Kita akan lihat bagaimana konstelasinya dari perspektif media yang setiap saat ini bersentuhan langsung.
Dengan proses proses demokrasi seperti ya sengketa pemilu kali ini yang baru dimulai sidang perdananya.
Tapi sudah mulai agak molor tadi ya, dijadwalkan selesai jam 11, ternyata ada inflasi sedikit sampai jam 3 sore tadi.
Kita akan membahasnya malam hari ini bersama tiga orang jurnalis senior yang juga senior saya.
Yang pertama, supaya nggak kualat, saya akan kenalkan.
Dulu senior saya ada Bang Alvito Dinova Gintings, pemimpin redaksi detik.com.
Terima kasih Bang Vito. Welcome back di sini lagi.
Kemudian ada Mas Teguh Santosa, pemimpin umum RMOL Network.
Atau Remol Network. Terima kasih Mas Teguh sudah datang.
Kemudian ada Mas, ini namanya sama tapi nasib dia lebih bagus dari saya.
Ada Mas Budi Setiarso, pemimpin redaksi Koran Tempo.
Terima kasih Mas Budi sudah datang. Mas Budi. Sama-sama.
Budi dan Budi, seperti tadi pengantar saya supaya agak nggak kualat, saya harus tanya Alvito Dinova dulu.
Kalau kita bicara mengenai apa namanya.
Sidang sengketa pada hari ini.
Ini kan semua menunggu nunggu karena apa yang terjadi pada 212.
Antisipasinya juga luar biasa.
Aparat keamanannya demonstrasinya dibuat jauh dari MK sendiri.
Pertanyaan saya bukan itu.
Tapi ada kejutan apa yang Anda lihat?
Ataukah ada kejutan atau semua sudah predictable?
Dari materi sidang, dari proses dinamikanya.
Apa yang Detikcom lihat, Bang Vito?
Yang kita catat sih barangkali begini Budi ya.
Ini hasil itu nanti kita lihatlah belakangan ya.
Tapi hari ini adalah hari di mana ekspektasi semua, menurut kami semua ekspektasi terpenuhi.
Sidang berjalan dan kemudian walaupun sebelumnya sudah ada beberapa penyoalan ya.
Soal apakah memang harus bisa diterima revisi atau apa namanya.
Beberapa orang dalam.
Tim kuasa hukum BPN disoal kemudian diadukan ke Pradi seperti Bambang Wijoyanto gitu.
Itu berjalan dengan sangat lancar sepertinya hari ini.
Dan kita juga sudah memprediksi bahwa ini tidak berjalan sangat cepat.
Karena ini adalah panggung awal yang benar benar dimanfaatkan oleh pemohon pasti.
Untuk memberikan reason dan lain sebagainya.
Memberikan, ya bisa dikatakan untuk membangun opini.
yang barangkali selama ini mungkin mereka mengatakan
ya bisa dikatakan untuk membangun opini
Mereka menganggap asimetris misalnya karena ada tuduhan soal keberpihakan dan lain sebagainya.
Semua media, hampir semua media, bahkan digital juga menyiarkannya secara langsung.
Begitu juga dengan pengunjuk rasa.
Kita juga memperkirakan akan ada pengunjuk rasa. Dan.
Pengunjuk rasa ada, tapi sesuai dengan harapan ya nggak bikin quote unquote mengganggu lah gitu ya.
Ada hanya menunjukkan gestur saja bahwa kami ada dan kami mengawasi.
Dan lebih simpatik prosesnya ya Bang Vito.
Tapi kalau Mas Budi ngelihatnya ada sesuatu yang baru atau narasinya, apa namanya, narasi, bukti-bukti, permohonan, atau apa pun yang kita lihat, pembelaan.
Itu sudah sangat diprediksi atau ada hal hal baru yang cukup mengejutkan dari panjang sekali narasi dari kubu BPN tadi?
Oke, jadi kan sebenarnya kalau kita lihat nih ada dua hal ya.
Yang pertama itu kalau dari sisi hasil rasanya kan memang selisihnya cukup jauh.
17 juta antara nomor satu dan nomor dua.
Barangkali kalau saya sedikit bisa menganalisa gitu, tujuan utamanya mungkin bukan soal menang dan kalah gitu.
Ya tentu saja penggugat berharap bisa mengubah hasil.
Seperti di berkas gugatan itu kan mereka meminta mengubah dari berapa sekarang 40 ini jadi.
Pertama membatalkan keputusan.
Nanti kita akan bacakan petitumnya ya.
Jadi 52. Nanti kita akan bacakan.
lima puluh dua jadi lima puluh dua banding empat puluh delapan
Itu call tertingginya.
Tapi apakah bisa sampai sejauh itu? Saya kok tidak terlalu yakin gitu.
Meskipun ya nanti coba kita lihat pembuktian pembuktian.
Karena sidang di MK itu kan bagaimana membuktikan apakah ada kekeliruan penghitungan.
Apakah ada hal hal yang memang harus diulang pemilunya.
Dan apakah kalau diulang pemilunya secara keseluruhan atau hanya pada beberapa tempat saja.
Nah, itu akan menarik kita nantikan pembuktiannya seperti apa.
Tapi jauh lebih dari itu adalah bagaimana kubu 02 ini mengkritik jalannya pemilu.
Ya, dalam berbagai hal yang barangkali itu juga layak kita dengar gitu.
Misalnya apakah kualitas demokrasi tahun tahun sebelum itu menurun atau sama saja atau meningkat.
Kalau menurut saya itu yang harus kita lihat ya.
Ini panggung juga sebenarnya untuk mengkritik.
Panggung untuk menunjukkan fakta.
Dan itu nggak bisa kita abaikan.
Misalnya kritik tentang turunnya BUMN BUMN dalam pemilu ya.
Berkali-kali disebut ya Mas Budi ya.
Turunnya dalam pemerintah dalam berbagai program menjelang pemilu.
Apakah itu kampanye atau betul betul untuk kepentingan publik.
Dari sisi incumbent jelas itu legal.
Karena namanya incumbent dia bisa menggunakan berbagai instrumen untuk katakanlah mempertahankan kekuasaannya ya.
Dia misalnya meresmikan tol setiap minggu.
Apa salahnya? Karena memang itu kewenangan dia.
Tapi apakah bahwa itu ada kaitannya dengan pemilu atau tidak?
Nah, itu nanti yang juga akan menarik dinantikan.
Dan apakah itu bisa mengubah hasil pemilu atau tidak?
Itu juga rasanya Itu yang juga nanti.
Jadi ada dua.
Satu itu mungkin mereka memang berharap kalau memang luar biasa bisa mengubah hasil.
Tapi kalau enggak, paling nggak bisa mengeluarkan kritik yang tajam.
Kita dengar gitu.
Untuk menunjukkan kualitas demokrasi kita itu seperti apa.
Bahkan kalau saya tidak salah dengar.
Mas Bambang Wijayanto sempat menyebut angka 100 triliun.
Yang kemudian di apa namanya digelontorkan oleh.
Apa pun itu kan legal.
Pemerintah bisa mengeluarkan apa pun gitu.
Mas Teguh, catatan Anda di sidang perdana ini?
Ya, jadi memang saya kira ini adalah wajah demokrasi kita.
Dan ini ujian buat kita juga.
Bahkan Pak Jokowi bilang juga.
Kita memang harus mau untuk melihat apa yang kurang dari proses pemilu yang belakangan.
Saya kira 02 masih tetap konsisten.
Mereka berusaha untuk mengajak rakyat Indonesia.
Untuk melihat Mahkamah Konstitusi ini tidak sekedar menjadi mahkamah kalkulator.
Kan itu istilah mereka.
Makanya kemudian mereka berusaha untuk mengangkat hal hal yang sifatnya lebih substansial menurut mereka.
Tidak cuma sekedar soal selisih yang sekian juta suara ya.
Karena mereka juga kalau saya baca pengantarnya itu.
Menjelaskan tentang TSM itu dari perspektif mereka.
Tadi itu sudah disebutkan soal misalnya tidak cuti pada saat kampanye.
Atau misalnya soal Pak Maruf Amin yang juga tidak mengundurkan diri dari BUMN.
Nah, bagi mereka ini bagian dari terstruktur.
Sistematis dan masif tadi gitu.
Nah, jadi mereka hendak mengajak kita semua untuk melihat itu.
Nah, tadi saya setuju dengan Budi yang sebelah kiri.
Iya, Budi yang nasibnya lebih baik.
Kalau di sebelah kanan harus setuju terus.
Yang kanan Budi ganteng.
Bahwa apa namanya, bahwa itu perlu kita lihat lagi untuk ke depan.
Jangan sampai misalnya pemilu 5 tahun lagi kita akan bicara hal-hal yang seperti ini.
Meskipun 5 tahun lagi kita nggak akan ada petahana mungkin ya.
Tapi belum tentu, siapa tahu Kiai Maruf akan maju.
Atau orang atau Prabowo Sandi yang nanti akan.
Itu bukan petahana.
Ya, tapi saya pikir juga satu hal ya.
Kejutan yang juga tadi kita lihat dalam persidangan itu adalah sikap Mahkamah Hakim Konstitusi.
Sempat terjadi perdebatan apakah boleh memperbaiki atau tidak.
Tapi saya tidak mengatakan bahwa itu dia ke sini atau ke sana gitu ya.
Saya pikir dia mau kasih lihat, oh ini memang ini pekerjaan kita.
Kita yang menentukan apakah memang perbaikan itu boleh atau tidak.
Tapi Anda lihat perbaikan itu kan kemudian diprotes dan menjadi sorotan banyak pihak.
Itu cukup signifikan nggak dalam merubah substansi kemudian kalau dari halaman.
Begini, Budi.
Saya yakin Anda punya penglihatan yang baik sekali, tapi kita akan break.
tapi akan kembali
Kami akan segera kembali.
Revisi berkas ini menjadi hal.
Yang menarik.
Banyak yang bisa dianalisa karena katanya perubahannya dari segi lembar saja katanya 10 kali lipat lebih banyak.
Angkanya juga berubah-berubah terus.
Kayak mainan zaman sekarang tuh yang kita kedip-kedip itu bisa naik turun naik turun gitu ya.
Tapi sebelum saya tanya ke Bang Vito supaya nggak kualat, kita akan dengarkan dulu perdebatan antara dua kuasa hukum dari TKN dan BPN soal revisi ini.
Siapa yang mengatur yang tidak diboleh dibacakan yang revisi? Siapa yang ngatur itu?
Kamu ngomongnya versi sih, ini majelis hakim mempunyai kewenangan.
Ini kan ada propaganda yang sebenarnya dari asumsi-asumsi kan.
Sekarang kita diberikan keleluasaan oleh majelis, ya sudah.
Tapi nantinya akan masuk ke dalam pokok Ada kuantiti, ada dong, iya dong. Pemilu sendiri begitu.
Jadi saya mengatakan seperti itu dalam konteks ketidakjelasan peraturan perundang-undangan.
Tapi setelah lahirnya Undang-Undang.
setelah pemilu sendiri pikirkan ya
2017, ya, kewenangan-kewenangan itu sudah lebih jelas diatur.
Misalnya mengenai pelanggaran administratif, itu menjadi kewenangannya Bawaslu dan kewenangannya PTUN.
Ya, kemudian kalau terjadi pelanggaran pidana, misalnya suap money politik, itu kewenangannya Gakkumdu.
Dan kemudian dari Gakumdu diserahkan kepada polisi atau diserahkan kepada jaksa.
Jadi semua sudah diatur.
sedangkan mk mengatur itu mengadili persisian hasil
Mengadili.
Perselisihan hasil, bukan mengadili.
Buat perspektif orang awam seperti saya, Bang Vito, kenapa sih diributin revisi nggak revisi?
Kenapa itu jadi sorotan yang menjadi perdebatan yang cukup panjang baik di dalam ataupun di luar sidang?
Ya, kalau buat posisi 01 yang sekarang in favor ya.
Ada di atas angin lah istilahnya hasil quick count dan hasil penghitungan penetapan kemarin oleh KPU.
Ya sebenarnya kalau misalnya nggak perlu ada sidang ya lebih baik dong.

Tapi kan buat 02 kan ya ini adalah pertarungan terakhir gitu.
Jadi saya juga melihat sebenarnya somehow MK itu sepertinya ya udah ayo kita selesaikan bersama supaya ini tuntas once and for all gitu.
Mungkin berbeda sama 2014 ya.
Kita juga harus melihat ke belakang bahwa pilkada sering kali terjadi tuntasnya di MK gitu ya.
Ya nggak terlalu banyak lah yang mulus tuntas selesai begitu.
Pasti ada sengketa dan lain sebagainya.
Angkanya, statistiknya saya nggak punya, tapi kita punya background seperti itu.
Dan banyak nama-nama mengejutkan yang tadinya kalah kemudian menang di MK.
Ya, bisa jadi, bisa jadi.
Ini kan pertarungan terakhir seperti saya katakan, dan MK rasanya ya udah kalau begitu daripada silang sengketa terus menerus dan kemudian memberikan ekses yang kita tidak inginkan bersama.
Pasti seperti 21 22 Mei kemarin, ya udah kita laksanakan di sini saja, once and for all, tuntas jadinya.
Saya rasa begitu.
Jadi ini mengakomodasi untuk lebih menenangkan publik atau ada hal substansial secara etik, secara.
Kalau kita di Detik itu melihatnya tidak, istilah akomodatif itu seperti justice itu bisa dibargain gitu.
Posisinya MK paham sekali bahwa mereka adalah penentu akhir, mereka adalah wasit yang memang harus menentukan pada akhirnya siapa yang berhak menjadi presiden.
sebagai wakil presiden selanjutnya
Saya rasa posisinya di situ sih sebenarnya.
Mas Teguh, gimana catatan Anda?
Ya, kalau menurut saya yang menarik kan tadi ada isu soal susah cari tiket pesawat ya.
Ini kan isu kita semua nih.
Setelah kemarin ya tidak terkait langsung lah.
Dan yang kedua juga kita bisa melihat ini pertarungan dua kaliber ya, Yusril Ihza Mahendra dan.
Ini akan sangat luar biasa.
Tadi saya sempat bercanda, saya bilang wah ini pasar taruhan bisa geser kedua orang ini nih. Kita lihat aja.
Tapi kalau menurut saya begini, ini zaman baru, informasi itu kan cepat ya.
Jadi jangan-jangan, saya sih nggak ada ngobrol dengan pihak 02, jangan-jangan sengaja tanggal 24 itu ya diberi yang tipis itulah gitu.
Supaya semua orang akhirnya sibuk menganalisa itu dan jawaban-jawaban yang juga terdengar di media maupun di banyak forum adalah tentang hal-hal itu gitu.
Tapi kemudian ketika mereka memperbaiki.
Dan memasukkan hal hal lain misalnya ya, orang jadi berpikir, oh ya ini bisa juga didengarkan gitu ya.
Jadi formal kan setelah dia dibacakan di depan.
Dan yang orang lihat adalah substansi itu, petitum itu tidak bisa dipisahkan dengan sosok Bambang Wijayanto.
Ya, orang yang punya integritas.
Dunia internasional, apalagi kita di dalam, menghargai dia sebagai tokoh anti korupsi.
Orang masih percaya.
Jadi ini jadi dapat apa?
Stempel moral yang menurut saya tidak bisa dipandang.
Kecil oleh 01 itu.
Sebabnya kemudian ada interupsi, kemudian Profesor Yusril Iza Mahendra juga memperlihatkan sikap terganggunya gitu ya.
Dengan dokumen baru yang dibacakan dan kemudian mendapat stempel moral dari seorang Bambang Wijayanto tadi.
Saya kira itu yang barangkali lebih membuat kawan kawan di satu itu bereaksi gitu.
Secara substansi gimana Mas Budi?
Ada signifikansi?

Kan itu lebih jelas.
Lebih tebal kan pasti.
Sepuluh kali lipat lebih tebal katanya.
Kalau jadi gini, saya memang secara terus terang tidak punya informasi atau apakah ada presiden ketika ada gugatan gitu di tengah sebelum sidang itu ada perubahan.
Tapi kalau kita lihat secara kronologis, hasil pemilu presiden itu kan awalnya dalam perspektif atau dalam benak orang itu pokoknya 22.
dua puluh dua akan diumumkan
Sehingga ramai-ramai demo akan pada tanggal itu.
Ternyata KPU bisa mempercepatnya menjadi tanggal 21.
Padahal ada batas untuk mengajukan ke MK itu kan nggak bebas gitu kan, paling 3 hari.
Artinya kalau kita berprasangka baik kepada 02, mereka perlu cepat cepat untuk mengejar yang batas waktu pengajuan sengketa.
Dan pada saat yang sama mereka juga berusaha memperbaiki gugatannya.
Sehingga yang dulu disepelekan orang kan misalnya, oh ini.
Kok banyak mengutip berita-berita online.
Sekarang pun masih ada, tapi saya kira jauh lebih rapi. Ada.
Ada kualitatifnya, ada kuantitatifnya gitu.
Sehingga saya tidak terlalu mempersoalkan apakah ini diubah atau enggak.
Karena memang kita kan tidak dalam pihak yang bersengketa.
Jadi kita pengennya sidang ini bisa membahas sesuatu yang substansial, yang pembuktiannya gimana.
Sidang tidak hanya dipenuhi oleh orasi orasi yang kosong gitu ya.
Tapi ini betul betul kita berharap karena putusan MK itu kan putusan yang final dan mengikat.
Jadi apa pun keputusannya nggak bisa lagi dibanding.
Terkait dengan apa namanya link-link berita itu ya.
Kita kan sempat menghitung nih, kita dapat berapa kira-kira.
Nah, skornya berapa gitu?
Skornya berapa, kita berapa biji, Remol berapa biji, Tempo berapa biji. Gitu.
Tapi sebenarnya yang paling yang kita harapkan sebenarnya.
Itu bisa jadi hook sebenarnya.
Itu nggak tuntas.
Jadi kalau misalnya dibilang ini buktinya, mudah-mudahan sih tidak itu.
Misalnya begini, wacana soal atau dalil yang dikeluarkan oleh pemohon bahwa petahana atau 01 memanfaatkan posisi struktural birokratis gitu ya.
Dalam memenangkannya gitu.
Itu kan ada berita-berita, Mall ada pasti, Detik ada, Tempo juga ada.
Itu mudah-mudahan bisa jadi hook.
Jadi hook itu gimana, Bang?
Karena artinya gini.
Tadi saya dengarnya hoax.
Hook hook jadi cantolan jadi.
Jadi cantolan sehingga tim 02 itu punya keranjangnya tuh. Keranjang.
Jadi belanja masalahnya dari media sebenarnya.
Artinya itu jadi triggernya aja gitu loh.
Jadi trigger untuk kemudian ini buktinya seperti ini.
Jadi jangan itu jadi bukti gitu.
Karena kalau itu jadi bukti kan.
Meskipun narasinya Profesor Denny juga tadi mengatakan dalam persidangan.
Kan tugasnya pengacara 02 kan bagaimana mengaitkan bukti bukti atau bukti lah ya.
Yang disodorkan entah itu bentuknya berita atau apa pun itu dengan tuntutan mereka yang di akhir itu.
Mengubah hasil dari yang tadinya kemenangan Jokowi Ma'ruf menjadi kemenangan Prabowo Sandi.
Dengan angkanya yang sudah di state jelas kan.
Bagaimana dia bisa menghubungkannya itu?
Maksud saya gini, kayak misalnya soal birokrasi itu ya.
Pemanfaatan apa namanya.
Kan kita pernah punya isu bagaimana ada seorang kapolsek yang malam-malam.
Saya masih ingat banget Minggu malam itu cerita bahwa dia digerakkan oleh atasannya dan lain sebagainya.
Terus tiba-tiba besoknya dia ralat.
Jika seandainya, dan ini kita tunggu sih sebenarnya.
Jika seandainya BPN bisa meyakinkan orang-orang seperti ini.
Kalau misalnya memang itu adalah bukti gitu.
Itu akan menarik, kita akan diperlihatkan.
Oh, ini ternyata bukan hanya sekedar.
Bukan hanya sekedar apa namanya kaitan atau tautan berita saja, tapi ada isinya.
Ada linknya dan tadi makanya saya cukup ingat ketika Profesor Denny mengatakan bahwa ini satu hal yang perlu diadres sama mahkamah adalah bagaimana melindungi saksi-saksi kunci ini katanya juga.
Karena kita menghadapi kekuatan.
Jangan lupa hakim juga katanya diancam.
Kita akan break dulu.
Kita akan bahas isi petitumnya nanti 15, tapi kita akan bahasnya usai jeda.
kami akan segera kembali
Kita bicara substansi sekarang, isinya, dagingnya. Ada 15, kalau kita bicara petitumnya ada 15 poin yang kemudian menjadi highlight atau kunci dari atau apa namanya itu, inilah ya.
Tetesan-tetesan inti daripada gugatan dari Prabowo Sandi.
Kita akan lihat yuk apa isinya dan kita akan analisa bersama-sama apakah ada yang cukup baik atau cukup mengejutkan sebenarnya.
Ini agak cukup capek bacanya, tapi saya akan coba summary-kan untuk Anda. Yang pertama, mengabulkan permohonan pemohon seluruhnya, itu pasti.
Kemudian menyatakan batal dan tidak sah keputusan KPU yang memenangkan Jokowi Ma'ruf pastinya.
Yang ketiga, menyatakan perolehan suara yang benar seperti tadi kata Mas Budi Setiarso.
Kemudian menyatakan calon presiden dan wakil presiden 01 Jokowi Maruf terbukti secara sah meyakinkan telah melakukan pelanggaran dan kecurangan pemilu secara TSM.
Kemudian mendiskualifikasi tentunya pasangan 01.
Kita lihat slide berikutnya.
Menetapkan pasangan calon presiden dan wapres 02 sebagai pemenang pemilu pastinya.
Kemudian memerintahkan kepada termohon untuk seketika mengeluarkan surat keputusan tentang penetapan Prabowo Subianto dan Sandiaga Uno sebagai presiden terpilih.
Atau menyatakan pasangan Capres 01 terbukti secara sah melakukan pelanggaran kecurangan pemilu.
Kemudian menetapkan pasangan Capres 02 sebagai presiden terpilih ya.
Ini kurang lebih narasi yang agak agak mirip.
Kemudian memerintahkan kepada termohon untuk seketika mengeluarkan surat keputusan tentang penetapan Prabowo dan Sandi sebagai wapres.
Memerintahkan termohon untuk melaksanakan pemungutan suara ulang atau ya.
Jadi ini langsung memenangkan atau melakukan pemungutan suara ulang secara jujur dan adil di beberapa wilayah.
Seperti banyak sekali wilayahnya, hampir seluruh Indonesia.
Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur, Banten, DKI, Sumatera Utara, Sumatera Selatan, Lampung, Sulawesi Tengah.
Jadi kampungnya Mas Budi Setiarso dan kampungnya Bang Teguh ada semua di situ.
Memerintahkan kepada lembaga negara yang berwenang untuk melakukan pemberhentian.

Dan melakukan rekrutmen baru untuk mengisi jabatan.
Jadi KPU juga menjadi objek di sini.
Memerintahkan KPU untuk melakukan penetapan pemilihan berdasarkan pemilih berdasarkan DPT yang dapat dipertanggungjawabkan.
Dan memerintahkan KPU melakukan audit terhadap sistem informasi.
Paling tidak ada tiga poin utama.
Yang pertama, membatalkan kemenangan Jokowi Maruf.
Memenangkan Prabowo pastinya.
Melakukan PSU dan mendiskualifikasi bahkan memerintahkan KPU untuk diganti semua pemerintahan.
Mas Budi gimana dari petitum ini?
Ya, yang pertama saya nggak yakin apakah MK memiliki kewenangan untuk mendiskualifikasi calon.
Sementara ini kan proses sudah jalan.
Kalau tadi ada misalnya katakanlah Pak Ma'ruf tidak mundur dari BUMN ya.
Karena masih tercantum sebagai Dewan Pengawas Syariah.
Di sebenarnya kalau bank syariah ini anak perusahaan.
Siap nggak terkait Itu nanti akan kita bahas khusus nih, Pak Aziz.
Nah, kalaupun itu terbukti, apakah betul itu bisa mendiskualifikasi?
Dan apakah itu kewenangan MK.
Saya belum belajar sejauh itu.
Tapi saya kira kok bukan.
Saya kira bagaimana ya Pak Bambang Wijoyanto dan kawan-kawan ini.
Bagaimana bisa tadi mengaitkan apa yang dijentrengkan itu dengan.
Bukan dengan hasil.
Apakah itu semua bisa mengubah hasil?
kan tujuan utamanya kan mengubah dari sekian itu menjadi lima puluh dua empat puluh delapan
52 48. Nah, bagaimana ini mengaitkannya?
Baru yang kedua kan kalau itu nggak dikabulkan.
Mereka menuntut pemilihan ulang di sejumlah tempat.
Itu mungkin justru lebih masuk akal.
Artinya kalau dia bisa membuktikan ada kecurangan kecurangan.
Atau penghitungan suara yang salah.
Di Jawa Tengah, di Jawa Barat.
Dan seterusnya itu yang semua provinsi itu.
Itu malah sangat mungkin gitu.
Seperti misalnya ketika Jawa Timur.
Waktu dulu Bu Khofifah sama Pak Dekarwo.
Ada pemutaran, terbukti ada kecurangan di Madura.
Kan di sebagian tempat itu diulang pemilihannya.
Tapi kalau mendiskualifikasi calon yang sudah berjalan.
Saya kok tidak terlalu yakin.
Nah, yang berikutnya adalah.
Nah, memang kan obyeknya KPU.
Mungkin nggak itu jadi kayak semacam paket ya?
Jadi pilihannya paketnya ini.
A dan B.
Paket B atau paket C.
Pokoknya ambil keputusan inilah paket-paketnya.
Yang penting kemenangannya ada di Prabowo Sandi gitu ya.
Kalau membaca petitum itu kan seperti itu.
Atau kemudian diskualifikasi dia.
Atau kemudian.
Mungkin baru diulang di sebagian tempat ya kan.
Ya, menarik karena beberapa tempat yang disebut tadi kan.
Sebenarnya menang Prabowo kan.
Meskipun mungkin kalau mereka berharap.
Jawa Barat, Banten, Sumatera. Marginnya Berada.
Marginnya mungkin lebih gede gitu ya.
Kecuali Jawa Tengah.
Nah, dalam kasus sengketa hasil pemilihan presiden ini kan.
Memang agak sedikit berbeda dengan pilkada ya.
Pilkada kan syaratnya harus sekian persen maksimal.
Untuk bisa ditangani oleh MK.
Tapi dalam kasus pemilihan presiden kan tidak.
Meskipun range-nya agak besar tadi kata Mas Budi ya.
Ya, kalau misalnya tipis katakanlah.
Bisa disebut Sumatera Selatan.
Waktu itu ada satu pemilihan kepala daerah.
Yang selisihnya cuma 26 suara.
Diubah dengan sangat cepat oleh Pak Akil Mochtar.
Memang waktu itu ada sedikit suap menyuapnya gitu ya.
Sehingga yang tadinya wali kota terpilih.
Menjadi tidak terpilih.
Nah, ini dengan 17 juta ini.
Apakah mungkin seperti itu?
Itu jelas pekerjaan rumah yang besar.
karena bukan tujuh belas juta sih sebenarnya
Itu kan 17 juta berdasarkan hasil.
Yang digugatkan hasil yang di.
Kemudian kalau kita lihat narasinya.
Kemudian Denny Indrayana.
Dan Teguh Nasrullah.
Yang sebagai jurubicara tadi.
Berkali-kali menyebutkan kualitatif, kualitatif.
Mas Teguh gimana?
Kualitatif ini akankah bisa
Mengubah hasil kalkulator tadi.
Ya tadi itu.
Berarti kan memang ada dua pandangan umum.
Dalam melihat pekerjaan MK.
Untuk apa namanya.
Menyidangkan perselisihan ini.
Pertama yang memang.
Modelnya sudah ada 2004.
Sudah ada di banyak pilkada.
Walaupun ada syarat khusus.
Untuk pilkada tadi.
Dan pandangan yang kedua.
Yang sedang mereka tawarkan.
Yang mereka tawarkan.
Bukan cuma ke mahkamah.
Tapi juga ke kita semua.
Lu menang di TPS mana.
Atau lu menang di provinsi mana.
Tapi ini persoalan jauh lebih substansial.
Ini menurut mereka nih ya.
Dan menurut mereka.
Itu serius berarti.
Kalau kita baca ini.
Paket-paket tadi ini.
Menurut mereka jadi sangat serius.
Penggunaan aparatur tadi.
Itu buat mereka sangat serius.
Itu bisa mempengaruhi hasil.
Namanya juga petahana.
Dia memang harus meresmikan.
Jalan tol atau ini.
Pada saat harus diresmikan.
Nggak bisa ditunda-tunda misalnya.
Tapi menurut mereka.
Oh, ini berdampak.
Posisi Kiai Maruf Amin misalnya.
Menurut mereka itu juga.
Apakah hal-hal yang sifatnya kualitatif tadi ini?
Bisa mempengaruhi hasil.
Nah, di sinilah tadi saya bilang.
Ini yang sedang kita saksikan sama-sama.
Kalau presiden memang belum ada.
Tapi kan selalu ada.
Selalu ada.
Selalu ada langkah pertama.
Kalau ada kejadian pertama gitu.
Nah, barangkali mereka juga melihat begitu.
Jadi saya nggak tahu.
Nah, ini kaliber.
Bambang Widjajanto ini sedang.
Sedang kita saksikan.
Buat dia ini pertarungan serius juga.
Tapi kita sebenarnya.
Kita sebagai publik Indonesia.
Siapa pun yang kita pilih waktu itu.
Sebenarnya punya ekspektasi besar terhadap proses ini.
MK sudah memberikan ruang.
Kita beracara nih.
Ekspektasinya seharusnya ini benar benar.
Yang kita tonton itu bukan hanya.
Mas Budi tadi katakan.
Nah, kalau misalnya ini.
Dia didiskualifikasi.
Atau kemudian pemilihan ulang.
Ekspektasinya kan harusnya.
Untuk kasus yang ini.
Untuk kasus yang ini.
Ada bukti-bukti tertentu.
Yang itu harusnya.
Saya nggak tahu.
Karena kan nggak harus semuanya disediakan oleh pemohon.
Kalau nggak salah ada statement itu tadi.
Iya. Oke.
Kita akan mulai bahas juga.
Mengenai bagaimana beberapa.
Isu-isu penting yang kemudian dibahas.
Tadi sudah mulai di highlight.
Mengenai apa namanya.
Dan juga aparat keamanan.
Kita akan bahas itu saja.
Ada dua yang di.
Kami catat menjadi salah satu yang di highlight.
Tadi sudah di highlight oleh.
Senior senior saya ini.
Tapi saya akan kembali ingatkan memori Anda.
Apa yang kemudian menjadi.
Beberapa bagian penting dari.
Diri atau pengunduran diri dari karyawan atau pejabat BUMN ketika ditetapkan sebagai calon.
Profil calon wakil presiden seperti kemukakan di atas ternyata masih tercantum dalam website resmi.
Bank BUMN yaitu Bank Syariah Mandiri, BNI Syariah sebagai Ketua Dewan Pengawas Syariah.
Kedua informasi di atas menegaskan masih menjabat sebagai BUMN.
Kendati telah ditetapkan sebagai pasangan calon nomor urut 1 setelah pemilu.
Sampai hari ini, status calon wakil Presiden Ma'ruf Amin tidak berubah.
Keenam, oleh karena itu adanya kecurangan pemilu, electoral fraud yang TSM.
Yang dilakukan oleh paslon 01 dengan menyalahgunakan kekuasaannya selaku presiden petahana.
Untuk mendiskualifikasi paslon 01 sebagai peserta Pilpres 2019.
Atau paling tidak melakukan pemungutan suara ulang.
Yaitu persaingan bebas dan adil antar kontestan pemilu.
Dan mendalilkan bahwa dalam Pilpres 2019.
Persaingan yang bebas dan adil demikian tidaklah terjadi di antara peserta pilpres.
dengan perekamanalkan jaringan dan percasyatan anggota kota yang ditukarkan oleh purwokerto jasaka
Presiden.
Menyalahgunakan kekuasaannya, abuse of power, dan memanfaatkan fasilitas negara yang melekat padanya.
Termasuk penyalahgunaan anggaran negara dan aparatur negara.
Memang dalam konteks ini ada dua hal yang menjadi konteks.
Kemudian tadi Kiai Ma'ruf di posisinya di Bank BUMN katanya, kemudian masalah keadilan, apa fair election gitu.
Memang kalau dalam posisi melawan petahana, keadilan itu jauh panggang dari api atau gimana?
Kalau yang pertama sih menurut saya ini sudah terlalu prematur untuk kita bicarakan lagi.
Yang pertama soal bukan prematur sih, artinya sudah terlambat untuk dibicarakan.
Karena sudah masuk ke acara persidangan, biar kemudian bapak-bapak yang mulia, majelis hakim yang memutuskan.
Karena kan ada itu kan bicara soal dalil itu kan.
Jadi udah nggak bisa lagi pakai wacana.
Tapi yang kedua sebenarnya ini menarik apa yang disampaikan oleh bergantian tadi BW dan Denny.
Kita sebenarnya menunggu dan ini kan sebenarnya jadi presiden.
Kita tidak mau ke depan tidak ada persaingan yang tidak seimbang.
Ya walaupun seperti yang dikatakan tadi ya agak susah sih karena itu melekat.
Tapi kan kita kan mau ini kan fair, yang namanya demokrasi kan itu apa namanya fair competition gitu.
Dan itu bisa terjadi kalau ada bukti-bukti yang dihadirkan.
Makanya kita berharap sebenarnya ada bukti bukti kuat yang dihadirkan.
Karena itu akan matter sekali buat kita untuk kita ikuti.
Paling tidak selama masa reformasi ada tiga presiden kalau tidak salah.
Megawati, SBY, dan sekarang Jokowi.
Yang kemudian maju kembali untuk running di periode.
saya ingat waktu pak sby lu cuti gak ya
Kuch.
Saya nggak tahu.

apakah isu seperti ini fair keadilan pemanfaatan fasilitas jadinya
Apakah isu seperti ini, apa fair, keadilan, pemanfaatan fasilitas itu jadi hal yang
Sekarang problemnya beda.
Sekarang ini masa kampanye itu dari September sampai bulan April.
Dulu itu masa kampanye paling 2 minggu.
Sehingga presiden bisa cuti pada masa kampanye itu.
Kalau presiden sekarang cuti dari September sampai ini.
Apa yang terjadi kan.
Ya Pak JK yang akan mengambil peran gitu.
Tapi saya kira itu juga nggak bagus juga buat negara gitu kan.
Artinya presidennya nggak ada gitu.
Nah, itu agak persoalan di waktu masa kampanye yang terlalu panjang itu.
Cuman memang dalam beberapa hal barangkali kritik kritik yang disampaikan oleh tim BPN ini ya ada benarnya gitu.
Nah, bagaimana mereka kemudian bisa membuktikan bahwa apa yang mereka sebut itu adalah merugikan 02 dan sekaligus menguntungkan 01.
Dan apakah itu secara related itu betul betul langsung sehingga bisa mengubah hasil pemilihan.
Nah, itu saya kira yang.
Kita tidak bisa menganalisis di sini karena kita nggak punya bu.
Kira kira mereka itu punya bukti apa sih yang dimiliki oleh BPN ini?
Memang kalau kita.
Link kita juga punya link.
Kalau ingin kalau
Sudah baca linknya.
Dan link Anda bisa jadi bukti kata.
Terus yang terakhir itu kan mereka mempersoalkan misalnya situng.
Situng kan itu sebenarnya bukan, ya itu hanya alat pantau aja kan.
Tapi mereka meminta untuk itu dikoreksi, diubah.
Padahal ini mungkin nggak ada hubungannya sama hasil pemilu.
Kecuali bahwa itu ada kontrol orang.
Menurut Anda ini yang disebut alasan alasan atau narasi ini yang disebut faktor kualitatif itu?
Ya itu mereka kalau secara benefit buat umum sih saya menghormati bahwa itu adalah kritik agar demokrasi kita sekali lagi tidak terjerembab ke dalam kegelapan gitu ya.
Seberapa penting ini tidak hanya persoalan menang kalah suara, tapi juga prinsipil buat demokrasi.
Tapi ditahan dulu Mas Teguh, kami akan segera kembali.
Ini ada yang melompat atau ada yang berganti perahu atau apa? Kita mau ke Mas Teguh dulu, pertanyaan kentang tadi. Ini hanya sekedar, ini kan tadi yang kita sebut kualitatif gitu ya.
Ini hanya sekedar memang untuk karena memang nggak ada faktanya, susah cari bukti selisih suara, susah menghadirkan saksi karena belum tentu mau karena terkait dengan security.
Atau ada hal prinsipil buat demokrasi seperti kata Mas Budi tadi?
Enggak, buat mereka ini jelas soal keadilan.
Soal bahwa hal hal yang kualitatif yang mereka sampaikan itu mempengaruhi hasil pemilihan.
Dan mereka konsisten, dari awal mereka yang ngomongnya begitu terus kan.
Jadi nggak terlalu surprise dengan narasinya.
sebetulnya gak terlalu surprise
Surprise-nya tadi itulah soal tiket disebut-sebut, ya, itu yang surprise kita.
Tapi maksud saya begini loh.
Tadi kan soal pertanyaan, apakah ini ada manfaatnya bagi demokrasi kita?
Saya kira insya Allah ada manfaatnya.
Kita mesti lihat bahwa Profesor Yusril, Bang Wijayanto ini bukan kaliber kaleng-kaleng.
Jadi ini kesempatan kita bagi orang-orang yang tertarik untuk mempelajari hukum tata.

Ini kesempatan kita supaya kita nggak tahu 5 tahun lagi akan ada apa.
Kita punya referensi dan kita bisa cerdas dalam melihat peristiwa 5 tahun lagi itu dengan menggunakan rujukan ini.
Kalau saya sih berharap ini akan jadi tontonan, akan jadi pelajaran yang menarik.
Soal hasil saya setuju dengan kedua teman-teman.
Ini kita serahkan saja pada mahkamah.
Kita serahkan pada semua proses hukum yang sedang bergulir ini.
Ini luar biasa.
Ini tontonan yang
Dan persidangan ini bukan persidangan KKK tadi ya, kaliber kaleng-kaleng.
Bisa.
Bagaimanapun kita rasanya banyak orang yang menunggu 28 kan, ini maksimal kan 28 ya.
Perusahaan-perusahaan mengambil keputusan bisnis menunggu 28.
Apa namanya, penyusunan kabinet menunggu 28.
Siapa keluar, siapa masuk.
Ini penting juga.
Mengenai masa depan.
Tapi sebelum bicara masa depan, kita masih punya ya mungkin 5-6 menit.
Saya mau ke Mas Teguh.
Kalau tadi kita agak lupa bagaimana presiden-presiden yang lalu, tiga presiden petahana.
Isunya kan abuse, memanfaatkan abuse, apa, kekuatan petahana. Kalau
Ini memang kalau bicara mengenai melawan petahana dalam proses pemilu di negara demokratis.
Mana pun problem ini adalah problem laten sebenarnya.
Ya, ini kan memang melekat ya.
Ya memang dia harus melakukan pekerjaan itu.
Nah, cuma memang tadi ini benar nih.
Kita kali ini beda dengan dua.
beda dengan dua ribu empat belas yang singkat masa kampanye nya

Jadi memang ada pertimbangan.
Dan kita kan juga pernah dengar perdebatan di dalam.
Apakah sebaiknya Pak JK yang akan menjadi acting presiden.
Kemudian konsekuensinya apa.
Itu kan perdebatan yang kita juga sempat dengar lah.
Jadi ada tarik menarik juga.
Sehingga akhirnya ada yang mengatakan.
Udah diputuskan kita lanjut terus gitu ya.
Tanpa ambil cuti dan seterusnya.
Jadi ini hal yang serius.
Besok-besok semoga kita tidak usah terlalu kampanye lama-lama.
Capek juga ya.
Munafik kita juga.
Yang capek menunggu juga sekarang bagaimana kekuatan kekuatan politik.
Apakah koalisi akan bubar?
Jangka panjang ya.
Menurut saya yang perlu sangat mendesak harus kita revisi itu adalah.
Itu pangkal masalahnya menurut saya.
Apalagi menggunakan hasil pemilu 5 tahun yang lalu.
Sehingga transaksionalnya sangat besar.
Saya kira itu nanti bisa.
Tercermin di penyusunan kabinet juga untuk transaksionalnya itu seperti apa.
Sehingga yang pertama ya mengubah presidensial threshold.
Itu akan membuat pilihan pilihan masyarakat juga lebih banyak.
Orang orang yang sebenarnya punya potensi bisa masuk ke dalam pertarungan.
Eh, bukan pertarungan, persaingan.
Jadi bukan cuma cebong sama kampret.
Ada gajah, ada harimau, ada kecoa.
Ketemu itu yang paling baik nanti. Oke, tapi kalau.
Kita bicara mengenai masa depan ini.
Ini dengan komposisi sekarang, fakta fakta persidangan yang mungkin kita bisa mulai agak terawang gitu ya.
Kalau kemarin kita lihat ada Andi Arief yang tiba-tiba berantem sama Prabowo.
Kubu Prabowo, kita lihat ada AHY yang bertemu.
Sebelumnya kan berantem juga soal kardus itu kan.
Akhirnya diekstensi berantemnya kan kemudian.
Apa yang bisa Anda baca dari politik belakangan?
Kalau nggak salah kita udah tiga kali.
Pemilihan langsung di mana ujungnya itu adalah sengketa ya.
Dan itu kan melelahkan sebenarnya.
Karena bukan di sengketanya kemudian yang kemudian lelah.
Proses antara keputusan KPU dan atau bahkan quick count misalnya sampai ke sengketa gitu.
Itu kan yang panjang.
Amerika pernah punya pengalaman ketika Al Gore sama George W. Bush gitu ya.
Dan itu jadi pelajaran yang kuat sekali buat Amerika yang kemudian tidak mau mengulang lagi lah.
Walaupun tidak berdarah-darah gitu kan.
Tapi kan ini kan melelahkan sekali.
Mudah-mudahan ini jadi pelajaran.
Salah satu hal yang bisa kita lakukan adalah mengantisipasi bapak-bapak dan ibu-ibu anggota dewan yang terhormat yang sudah terpilih itu.
Untuk berpikir undang-undang dibuat tidak untuk kepentingan kelompoknya gitu loh.
Fakta menunjukkan bahwa mereka pemain sekaligus wasitnya gitu.
Dari proses sekarang apa yang menjadi insentif dan disinsentif buat Anda?
Bukan buat Anda maksudnya.
Dari pikiran Anda tadi untuk para anggota anggota dewan yang akan terpilih nanti.
Dari fakta politik pemilu sekarang, apa yang menjadi insentif sehingga ini mungkin bisa sustain status quo ini?
Atau yang menjadi disinsentif sehingga mereka berpikir udahlah kita robak, kita berpikir untuk bangsa ke depan aja.
Gimana, Mas Teguh?
Ya, saya kira ini proses yang panjang yang bikin semua orang mestinya lelah ya.
Tadi saya setuju.
Ya, saya berharap semua kawan-kawan terpilih di parlemen nanti mereka bisa melihat bahwa kita demokrasi itu bukan cuma dilihat dari proses kompetisi politik yang tajam begini.
Tapi setelah governing terus apa gitu.
Ini kan nyaris setahun terakhir ini tidak ada hal yang besar yang kita kerjakan bersama.
Ya peresmian-peresmian adalah gitu.
Tapi energi kita kan habis tersedot ke sana.
Apalagi private sector wait and see tadi kata Mas Budi.
Dan nanti berapa lama kita butuhkan waktu untuk rekonsiliasi misalnya.
Ini kan starternya kan juga cukup makan waktu saya kira nanti.
Mudah-mudahan ada cara yang efektif untuk rekonsiliasi.
Itu kan yang sekarang kita masih bingung mikirnya ya, gimana kira-kira nih crafting.
Dan itu kan memprihatinkan.
Karena misalnya Aceh, Sumatera Barat itu betul-betul mayoritas untuk.
Sementara di Bali, di NTT justru sebaliknya.
Jadi ini dari sisi kehidupan bernegara itu agak sedikit mengkhawatirkan.
Yang mengkhawatirkan juga adalah durasi kita sudah habis.
Karena kita maunya agak setengah jam.
Apalagi saya Bisa sampai jam 12.
Apalagi Bang Vito sudah lama tidak berhadapan dengan kamera.
Saya yakin dia kangen.
enggak terasa lima jam ya
Jam ya. Waktu kita sudah habis. Terima kasih Bang Vito.
Terima kasih Mas Budi.
Terima kasih Mas Teguh atas perbincangannya. Demikian layar demokrasi pada malam hari ini.
Pastikan Anda mengikuti perkembangan jalannya proses dan dinamika demokrasi di Indonesia.
Bersama Layar Demokrasi di CNN Indonesia.
Karena maju mundurnya kualitas demokrasi kita.
Amat bergantung kepada partisipasi Anda dalam merawat kembang kebebasan ini.
Saya Budi Adiputro, selamat malam.